Oh, ini sudah muncul nih. Pak Alfian Bara yang anu.
Betul? Suaranya tolong masih di mute itu, nggak ada suaranya.
Nah, Pak Alfian bisa dengar suara kami di sini?
Kita mulai ya, Pak Alfian.
Jadi begini, Pak Alfian mengajukan permohonan kepada Mahkamah Konstitusi.
Mengenai sengketa hasil pemilihan umum, khususnya di Provinsi Sulawesi Utara.
Ini pemohon adalah pemohon perseorangan, ya.
Untuk pemohon perseorangan itu ada suara apa itu?
Tapi ini berhenti kan?
Jadi begini, untuk supaya semuanya tahu saja.
Meskipun dilakukan secara daring, tetapi harus menggunakan tempat yang layak, tidak boleh mobile.
Daring pun itu merupakan satu kesatuan tempat persidangan karena teknologi.
Ya, jadi tempat yang layak.
Misalnya mengajukan permohonan daring di pasar, itu kan nggak layak.
Atau di tempat apa saja nggak layak, ini masih layak ya?
Ini permohonan perorangan, perseorangan.
Pak Alfian Bara mendapat rekomendasi dari DPP Partai Nasdem enggak?
Kan kemarin yang mulia waktunya cuma dikasih kesempatan 3 hari.
Cuman dari DPP-nya kemarin itu karena ada keputusan saya yang mengurus waktu itu di Jakarta.
Di sisi lain kita cuma kasih waktu 3 hari, Pak.
Ya memang waktunya 3 hari.
Kalau permohonannya dikasih waktu setahun yang nanti nggak selesai-selesai.
Tidak ada rekomendasi dari Partai Nasdem.
Jadi begini Pak, menurut PMK dan menurut peraturan perundangan.
Permohonan perseorangan itu secara formal harus diikuti atau dilampiri.
Persetujuan atau rekomendasi dari Dewan Pimpinan Partai.
Itu yang catatan pertama.
Tapi ini Pak Alfian mengajukan permohonan tidak ada rekomendasi persetujuannya.
Baik, kalau gitu silahkan dibacakan permohonannya.
Permohonan menurut Pak Alfian.
Kewenangannya ya, kita. Mahkamah berwenang.
Terus kemudian yang kedua, kapan permohonan ini diajukan ke mahkamah?
Tanggal suka dukanya ini, Pak, ini ya, soalnya mendadak ya dari apa yang menginformasikan saya untuk ada meetingnya.
Jadi memang saya di perjalanan, makanya saya menunggu juga kuasa hukum saya, Pak. Yang mulia. Oh.
Pak Alfian mendapat undangan untuk menghadiri persidangan pagi ini enggak?
Ada sebenarnya, tapi kan karena ada persoalan.
Oh iya, nggak masalah, pakai daring nggak masalah.
Informasi tadi, Pak.
Itu di situ Pak Alfian bawa permohonannya enggak?
Ada permohonannya, tolong dibuka.
Di bagian tenggang waktu ada kapan diajukan?
Ya, ini kalau daring begini suaranya putus-putus dan kita harus teriak. Jadi lapar ini jadi saya ini.
Ya. Jadi diajukan kapan, Pak? 23 Maret pukul
Oke. Oke, jadi masih dalam tengah waktu.
Jadi temponya tidak lewat.
Kedudukan yang jadi masalah kedudukan hukumnya karena tidak ada rekomendasi.
Kemudian apa yang dipersoalkan, Pak?
Nah, jadi yang dipersoalkan persoalan penghitungan kembali, Pak.
Di beberapa kecamatan yang ada di
Bolaang Mongondow apa di Passi Barat dengan
Oke, jadi ada masalah di Kabupaten Bolmong.
Kecamatan Pasai Barat, dan Kecamatan Bolang Timur.
Itu ada apa? Persoalan apa, Pak, di situ?
Jadi ada beberapa hal yang saya perhatikan.
Makanya sebenarnya yang mulia.
Ya, menunggu kuasa hukum.
Puasa dulu karena memang saya di perjalanan, jadi mendadak, Pak.
Iya, perjalanan antara Gorontalo dan Bolaang Mongondow, Pak.
Iya, makanya itu kan Bapak sebetulnya harus.
Kalau tidak bisa ke Jakarta karena ada bandaranya ditutup.
Maka harus siap secara daring mengajukan permohonan ke sini.
Telepon daring harus ada di tempat.
Kalau gini kan kacau kalau begini ini.
Penghitungan suara di dua kecamatan itu ya.
Pasai Barat dan Kecamatan Bolang Timur ya.
Itu penghitungan suaranya yang nggak benar.
Oke, terus kalau begitu apalagi yang akan disampaikan?
Kalau untuk saya bisa.
Kalau sidangnya yang mulia ditunda sampai saya di tempat atau di Jakarta.
Gimana kalau ditunda? Nggak bisa ditunda.
Ini harus diselesaikan. Ini kan speedy trial.
Harus diselesaikan dalam waktu 40 hari, permohonannya banyak.
Nanti Bapak minta ditunda, kapan ditunda? Kan nggak bisa, nggak mungkin.
Mungkin minggu depan, Pak, Yang Mulia.
Nggak bisa juga kok yang lain nggak minta ditunda kok.
Yang dari Papua saja pada datang, Pak.
Tapi karena ada kendala bencana alam, ya dimungkinkan pakai daring, itu saja.
Oke, apalagi kalau begitu gini aja. Sekarang petitumnya kita sudah membaca.
Petitumnya. Jadi ini permohonan Bapak sudah kita baca, kita analisa.
Tadi sudah dipersoalkan, ada dua kecamatan yang dipersoalkan karena penghitungan suaranya.
Sekarang petitumnya coba dibacakan, petitumnya.
Ya, yang mulia, perbuatan yang mulia.
Di perjalanan tidak bawa barang beli ya.
Jadi petitum dianggap telah dibacakan ya.
Oke, petitumnya sudah dianggap dibacakan.
Prof Eni ada masalah? Cukup ya?
Jadi permohonan ini telah disampaikan.
Yang tidak dibacakan atau belum dibacakan dianggap telah dibacakan.